Indonesia mengajak dunia untuk membangun pertanian berkelanjutan.
Untuk menghadapi krisis kelaparan dan kemiskinan di saat pandemi COVID-19.
Hal tersebut disampaikan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo.
Dalam acara Kick Off Agriculture Working Group atau AWG G20.
Secara virtual pada Kamis siang kemarin.
Menteri Pertanian Syahrul Yassin Limpo mengajak negara-negara di dunia.
Untuk menjadikan pertanian sebagai sektor utama.
Dalam menghadapi krisis seperti kelaparan dan kemiskinan.
Apalagi pandemi COVID-19 terutama ancaman varian Omikron.
Telah berdampak pada menurunnya tingkat kesehatan.
Dan ketersediaan pangan di setiap negara.
Pada tahun 2022 ini, masyarakat dunia masih menghadapi sejumlah tantangan global. Kedua.
Akibat dampak pandemik.
Bahkan juga kita hari ini dihajar, dihantam oleh perubahan.
Iklim yang telah menjauhkan kita dari pencapaian tujuan pembangunan.
Berkelanjutan SDGs yang ada.
Khususnya tujuan 1 dan 2, yaitu pengentasan kelaparan dan kemiskinan.
Yang menjadi tanggung jawab kita bersama.
Saya sependapat dengan apa yang telah disampaikan oleh Yang Mulia Menteri.
Stefano Patuanelli bahwa ketahanan pangan harus tetap menjadi isu sentral.
Dalam keseluruhan rangkaian pertemuan G20.
20 kelompok kerja bidang pertanian pada tahun ini dan tahun-tahun yang ada.
Pandemi global menciptakan tantangan baru terhadap ketahanan pangan dan nutrisi.
Kesehatan masyarakat akibat pembatasan pergerakan barang dan jasa.
Tertutupnya jalur logistik dan distribusi membuat banyak negara mengalami krisis pangan.
p izquierda sunflower anggota pihak mu perdahaan

Consapevole del proprio ruolo e da sempre impegnato nella ricerca di risposte.
Tra i membri del
G20. Kelompok kerja bidang pertanian Presidensi G20 mengidentifikasi tiga isu utama, yaitu membangun sistem pangan berkelanjutan, mempromosikan perdagangan pangan terbuka, dan mendorong inovasi digital bisnis pertanian.
Agung Happy, Maranatha, Jakarta.